Saudara, PDI Perjuangan tak tegas menetapkan sikap politik terhadap pemerintahan Prabowo Gibran.
Namun lewat kesimpulan Rakernas, pemilu 2024 dianggap sebagai yang terburuk.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri tak mengungkapkan sikap politik partainya.
Terhadap pemerintahan Prabowo Gibran yang segera berkuasa pada Oktober 2024.
Mega hanya mengungkapkan sikap PDI Perjuangan di dalam atau di luar pemerintahan.
Tak bisa ditetapkan terburu-buru.
Mega menyatakan masih memainkan sikap politik sambil melakukan perhitungan yang matang.